Masih ingat dengan kasus viral Mas Ria yang menyiram air kencing dan kotoran ke rumah tetangganya?
Pelaku kini tengah mendekam di sel lapas kelas 2 Sidoarjo usai divonis 1 bulan penjara oleh Pengadilan Negeri Sidoarjo, Jawa Timur pada Rabu 31 Mei lalu.
Sebagai bentuk rasa syukur atas hukuman yang diberikan kepada Mas Ria, Sabtu malam warga desa Jogosatru, Kecamatan Sukodono, Sidoarjo, Jawa Timur menggelar acara tasyakuran atau makan bersama.
Makan bersama dengan nasi dan lauk sederhana di atas daun pisang ini digelar di jalan yang tak jauh dari rumah korban, Wiwi, tetangga Mas Ria.
Warga mengaku acara makan bersama ini telah direncanakan setelah Masri.
Mendapat panggilan pemeriksaan dari petugas kepolisian dan Satpol PP Kabupaten Sidoarjo.
Meski begitu, warga sebenarnya mengaku belum puas dengan hukuman 1 bulan kurungan yang diterima Masriah.
Warga menilai hukuman tersebut tidak sepadan dengan perbuatannya yang telah meneror keluarga korban Wiwi selama bertahun-tahun.
Soalnya tidak setimpal dengan perbuatannya, Pak. Harusnya lebih dari satu bulan. Soalnya kita sebagai warga gimana ya, Pak, kecewa dengan.
Keputusan itu karena kenapa kok 1 bulan, kenapa kok tidak lama? Karena perbuatannya itu sangat tidak mengenakan buat warga, Pak.
Sebelumnya, video rekaman Masriah membuang atau menyiramkan air seni dan kotoran ke rumah tetangganya viral di berbagai media sosial.
Aksi tidak wajar Masria itu sengaja dilakukan agar korban tidak betah dan menjual rumahnya kepada Masria.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Sidoarjo, Jawa Timur.